Jalan Lingkar Kota Wonogiri saat ini menjadi salah satu akses jalan utama.
Yang sudah dapat dinikmati warga Jawa Tengah setelah mendapat teguran dari Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo.
Karena pembangunan belum selesai, kini Jalan Wonogiri sudah memberi dampak positif bagi perekonomian warga. Pembangunan Jalan Lingkar Kota Wonogiri yang sebelumnya dinantikan oleh warga.
Jawa Tengah kini telah rampung. Ruas jalan sepanjang 15,59 km ini sebelumnya mendapat kritikan dari Gubernur Jawa Tengah pada 2015 lalu karena pembangunannya yang belum selesai. Kini,
Setelah mendapat pengawasan ketat, Jalan Lingkar Kota Wonogiri sudah dapat dinikmati oleh masyarakat.
Menurut Kepala Dinas Pekerjaan Umum Wonogiri, Prihadi Arianto, JLK Wonogiri menghabiskan anggaran sebesar 116 miliar rupiah.
Persen anggarannya berasal dari Bantu Provinsi Jawa Tengah sebesar 68 miliar rupiah.
Anggaran juga berasal dari APBD Wonogiri, dana alokasi khusus, dan dana alokasi umum.
Total dana yang sudah kami kucurkan di JLK ini sebanyak 116 miliar.
Setelah ada checking dari Pak Ganjar itu, kita selaku yang mempunyai kegiatan JRK ini.
Kami terus meningkatkan SDM dalam hal ini untuk pengawasan kami perketat.
Kami perketat lagi.
Dampak positif dari pembangunan JLK Wonogiri sudah dapat dirasakan warga.
Kepala Desa Singodutan Karsanto menjelaskan, pembangunan JLK Wonogiri menggerakkan perekonomian warga dan memudahkan akses warga.
Sementara, seorang pedagang dan warga desa Singodutan menyatakan kehadiran JLK membuat tempat usahanya jadi lebih strategis.
Banyak sekali, terutama di bidang perekonomian.
Masyarakat ini cukup luar biasa.
Setelah terbangunnya ini sangat cepat sekali untuk waktunya.
Sehingga masyarakat dalam mengakses jalan ini, kemudian bagi warga Pare yang mau pergi ke pasar Krisak, ini juga terbantu dengan adanya jalan ini.
JLK Wonogiri mulai dibangun pada 2010 hingga 2019. Meski telah rampung,
Jalur ini masih perlu dilengkapi dengan beberapa kelengkapan, seperti pemasangan rambu dan marka jalan agar pemanfaatannya maksimal.
Namun masyarakat sudah bisa menggunakannya dan diharapkan bisa menghasilkan dampak positif lebih banyak.